Masak santan udah matang belum?
Wah, nggak tahu, Pak.
Bobby berangkat dulu ya.
Kamu les kagak?
Eh, lu Min, ada perlu apa?
Ininya saya mau ngembali.
Ani suka kagak bakwan jagung bikinannya?
Sukanya enak pisan.
Tapi Teh Ani mau minta maaf.
Pas nganterin bakwan jagung.
Teh Ani lagi nyuci.
Makanya nya manggil gak kedengeran.
Yang nganterin bukan enyak.
Tapi si Udin.
Wah, kalau itu saya nggak tahunya.
Terus dia nyuruh orang lain ke rumahnya si Ani.
Awas, ntar nyak jewer kupingnya sampai biru.
Ya, saya permisi dulu ya.
Lu jangan nyerah gitu dong.
Makasih ya, Bang Ojak.
Ih, Kang Tisna.
Dulu juga aku pernah ditawarin produk ini.
Tapi nggak jadi.
Soalnya dikasih tahu sama teman ini parfumnya palsu.
Bang, mau ojek ya?
Ya, cari di mana?
Ya nggak tahu, cari di mana aja, Bang.
Abang kagak ngerti begitu begituan.
Udah mendingan lo istirahat.
Leye leye, mumpung lagi gak ada yang pesen kue.
Gua jalan ya.
Ibu mau nganterin Bunga sampai sekolah?
Indah, ibu cuma mau nganterin sampai pagar.
Mas Pur, nanti siang antar bunga juga ya.
Ke depan ya.
Mama masak santan udah matang belum?
Wah, nggak tahu, Pak.
Bobby berangkat dulu ya.
Kamu les kagak?
Ya, udah jalan sama Om Pur.
Kalau gitu pulangnya aja ya.
Pak, Pak.
Duitnya tuh, Pak.
Bukan, bukan uang saya.
Temen bapak ada yang pesen rendang lagi.
Yang bener, Pak.
Tapi buat besok siang.
Bu, minta bantuan Mbak Surti aja.
Kalau ibu nggak bisa.
Tapi ternyata besok kita nggak bisa kirim.
Kan lebih baik kita batalin aja, Bu.
Ibu bisa ngerjain sendiri.
Yakin seyakin-yakinnya.
Kalau gitu nanti sore Bapak bantuin deh.
Indah usah, Pak.
Kalau bapak bantuin, yang ada tambah kacau.
Langsung entis antar ke travel.
Mau ke mana lagi?
Bapak teh mau pamitan sama orang-orang.
Pamitan itu kan penting untuk menjaga silaturahmi.

Ingat kata almarhum Abah.
Pamitan itu penting untuk menjaga silaturahmi.
Bukannya itu kata-kata Bapak.
Ada pesanan kue buat Tati nggak, Mak?
Gak tahu mau ngapain.